Peristiwa ini disambut gelak tawa hadirin. Tak berapa lama datanglah laki-laki membawakan
Minuman untuk Prabowo. Tak langsung turun, ia diminta Prabowo melakukan squat jump.
Bukannya marah, pria itu melakukannya sambil tersenyum. Setelah melakukan squat jump 4.
Kali Prabowo memintanya meninggalkan panggung. Kejadian ini kembali mengundang gelak tawa hadirin.
Prabowo menghadiri acara reuni dan halal bihalal Purnawirawan TNI dan Polri dalam kapasitasnya.
Sebagai Ketua Dewan Pembina Purnawirawan Pejuang Indonesia Raya. Tim Liputan CNN Indonesia.